Ya, satu lagi film anak yang akan menghiasi bioskop Indonesia berjudul Kulari ke Pantai.
Pemainnya sudah hadir di studio Showbiz News. Bersama saya ada Maisha Kana, panggilannya Mimi.
Mimi, ada Lilin Latisha, kemudian ada Marsha Timothy dan juga ada ini apa, Induk Semang ya kayaknya.
Ada Mas Riri, halo semuanya, apa kabar?
Semangat banget ya, persis kayak anaknya.
Ya? Hah? Ini iya kayaknya nih karena ketemu di jalan.
Anak ketemu nih.
Ketemu gede. Eh, tapi aku mau ke Mas Riri dulu deh.
Mas Riri, terakhir kali aku ingat banget ketika Mas Riri buat Laskar Pelangi.
Which is itu berapa? 10 tahun kurang lebih. 2008. Iya, 9 10 tahun yang 10 Tepat 10 tahun yang
Tahun yang lalu.
Emang harus temu inspirasinya dulu atau imajinasinya harus dikumpulin dulu untuk film anak atau gimana sih, Mas?
Sebenarnya sih idenya lebih kayak mau.
Bikin lagi film anak-anak.
Mira Lesmana, produser film ini, sama saya sama-sama punya kegelisahan, kerinduan gitu.
Karena berdasarkan data juga sudah sejak 5 tahun terakhir ada kurang lebih 500 film Indonesia.
Mungkin cuma 10-15 film yang pantas ditonton oleh anak-anak.
Dan sekarang ini waktu yang sangat menyenangkan untuk Indonesia.
Orang-orang sekarang udah mulai suka traveling lokal, makan makanan lokal.
Udah mulai bangga dengan lokalitas.
Kayaknya anak-anak perlu diajak ikut serta. Nah, gimana, Cak, ngurusin kan?
Ceritanya punya satu anak, tapi ada perintilan satu ini ikut terus kan. Lumayan repot. Enggak merepotkan.
Gimana syuting sama mereka? Apalagi kan road trip tadi, ngebayang nggak sih kalau road tripnya?
Ya kalau road trip sendiri mungkin oke lah ya, cuman kan road trip bawa anak tuh kan rempong tuh.
Ribet gitu. Awalnya juga mikir gitu nih perjalanan di luar syuting ya gitu, gimana ya anak-anak gitu.
Kira-kira bakal capek, bakal rewel apa enggak gitu kan. Tapi ternyata enggak, kita enjoy banget sepanjang.
Perjalanan apa ya? Penuh hiburan, kayak liburan. Kayak anak sendiri nggak sih? Ini iya nih makin lama.
Kayaknya dipindah rumah kayak sebenarnya. Oke, apa pengalaman paling berkesan? Bukan hanya pasti kan juga ada.
Tante Caca, terus.
Ada Om Riri, kerja sama Tante Mira. Bukan selain orang-orangnya, apa pengalaman berkesan kalian?
Diajak syuting Ke Rote. Ke Rote. Iya. Oh, ada Rotenya juga. Jadi ada adegan di Rote, ada jadi Uci sama Irfan suaminya dan
Sam ini sebenarnya mereka tinggal sekarang di awal cerita itu di Rote, bukan di Jakarta lagi.
Makanya anaknya namanya Samudra. Kalau Mimi? Sama Rote, karena itu juga tempat aku bisa belajar surfing, karena itu.
Surfing tuh seru banget di sana dan kayak nggak terlalu dalam juga. Pas syuting kita juga sempet.
Naik kapal ke tengah-tengah, syuting di tengah-tengah, dalam banget, tapi tetap seru banget karena airnya.
Kalau buat Marsha apa yang paling berkesan apa menjajaki seluruh proses syuting?
Film ini selain bekerja sama anak-anak ini tentunya yang nggak mau lepas ya. Habis sudah syuting kayaknya tetap aja manggilnya ibu gitu. Apalagi kalau mungkin apa tripnya? Iya, road trip.
Itu road tripnya juga karena kalau saya pribadi belum pernah sama sekali road trip. Banyak banget.
Tempat-tempat yang kita datangi saya belum pernah sama sekali, nggak punya pengalaman sama sekali.
Ke Jilan tuh juga baru Pertama kali. Baru. Iya, dari semua yang kita jalanin kayaknya saya pernah ya.
Selain Jogja ya Bromo, tapi yang lain saya belum pernah. Ketika pertama kali ditawarin sama Mas Riri,
Ada film ini gitu, apa yang ada di pikirannya waktu itu? Aku nggak bisa nyetir loh, Mas.
Serius? Beneran? Nggak bisa nyetir. Jadi Jadi Sementara itu harus nyetir sendiri kan? Harus melalui latihan yang kita.
Dibantu sama ada teman dekat kita yang punya safety driving school. Canggih banget itu.
Canggih banget. Jadi Caca harus melalui proses persiapan gitu. Dan saya cukup.
Bangga sih dengan hasilnya. Kalau lihat di film nanti lihat deh. Langsung dapet scene kayaknya ya. Ya.
Mau bikin SIM habis ini. Oh, mau bikin SIM habis ini.
Apa yang buat teman-teman di
Luar sana selain mengisi waktu liburannya, ini harus nonton Kulari ke Pantai.
Jadi kenapa harus nonton film Kulari ke Pantai?
Satu, seru, dua, lucu, tiga, pemandangannya beautiful.
Ya, pemandangannya beautiful. Empat, relatable.
Kayak sama anak zaman sekarang. Lima itu anak zaman now banget.
Dan 6, moralnya bisa yang didapat banyak.
Kayak udah tahu banget ya bakal ditanya kayak gitu. Jadi harus ada 6 kunci kenapa harus nonton Kulari ke Pantai tanggal berapa?
28 Juni, saksikan ya. 2018 di bioskop kesayangan Anda seluruh Indonesia.
Dunia.
Akan ada soundtrack judulnya judul Selamat Pagi yang dinyanyikan bersama Ran.
Oke, aku mau dengerin dong coba.
Dan ku katakan.
Selamat pagi. Embun membasahi dunia dan mulai mengawali hari ini. Dan ku katakan pagi kicau burung.
Nyanyi, dan kini ku siap untuk jalani hari ini. Yeay! Keren banget. Jadi kebayang gak sih, Mas, bisa bikin ini juga musikalnya?
Juga mungkin nggak sih? Iya, mungkin ya one day ya. Thank you sekali lagi teman-teman semua masih.
Caca juga terima kasih ya. Sukses buat filmnya ya. Oke, itu tadi interview saya dengan para pemain.
Lari ke pantai, kita akan kembali ke Aziza Hanum. Thank you, kalian keren banget sih. Ya.